Gak usah kamu tanya.
Dan gak usah kamu minta.
Saya pasti akan terus mencintai Rena seperti sekarang.
Aku tahu kok.
Kan dari awal.
Mas, aku boleh minta gak sih?
Minta sesuatu sama kamu.
Jangan berantem berantem sama preman preman yang tadi ya.
Aku gak mau lagi.
Itu kan yang diserang Randy, Din.
Ya, tapi kan kamu mungkin bisa.
Kalau saya telepon polisi.
Yang ada Randy makan babak belur.
Malah makin parah mungkin.
Ya mungkin saya sekarang jarang olahraga.
Ya apa pun itu ya, Mas.
Kamu itu pernah ditusuk perutnya.
Nanti kalau sampai kenapa-napa gimana?
Kamu sampai kenapa napa.
Kamu babak belur terus ada aku di situ.
Terus aku yang ditonjok tonjokin gimana?
Gak akan saya biarin mereka mukulin kamu.
Saya lawan semuanya.
Tinggal nurut aja sama istrinya kenapa sih?
Lain kali saya hindarin yang begitu begitu ya.
Sebisa saya tapi ya.
Nah gitu dong.
Gitu dong.
Kalau saya jawabin terus nggak bakal selesai, bisa sampai pagi ini diskusinya.
Kalau enggak kamu palingan ngambek.
Duduk di luar ngelamun.
Masa sih, Mas?
Nanti kalau anak kita lahir.
Kamu masih akan tetap sama kan?
Mencintai Rena seperti sekarang.
Gak usah kamu tanya.
Dan gak usah kamu minta.
Saya pasti akan terus mencintai Rena seperti sekarang.
Ya, aku tahu kok.
Kan dari awal semenjak Rena.
Masih bayi juga udah kamu yang ngurusin.
Ya seharusnya itu aku.
aku harusnya yang ngurusin rina tapi aku gak bisa

Ya Allah.
Kau telah mengirimkan Aldebaran Alfahri.
Dalam kehidupan aku.
Halo Rani, good morning. Ada apa?
Heran, pagi-pagi telepon.
Iya, Ros, aku mau.
Kirimin mie bakso spesial dari.
Ya ampun, kok pakai repot-repot segala sih? Thank you ya, terima kasih loh.
Ya enggak lah, Ros. Ini kan ucapan terima kasih karena Rena udah nemenin Yona.
Kebetulan masakannya organik dan non MSG, aman untuk Rena.
Oh, once again thank you ya. Kamu nih pakai repot-repot, ada-ada aja kirim bakso.
Oh iya, jangan lupa kamu kirim alamatnya ya.
Kebetulan mie bakso spesialnya udah hampir siap ini.
Oke, kalau gitu sebentar lagi aku share location aku kamu ya.
Oke, thank you sekali lagi. Bye, Ran.
Ya Allah, ini kenapa pagi-pagi mual banget.
Kamu kenapa?
Sini sini, duduk sini.
Ah, mual banget, Mas.
Aku senang deh sama kamu yang sekarang.
Kamu ngelakuin ini gak terpaksa kan, Mas?
Kan dulu kan kamu gengsi ya.
Gak usah bahas yang dulu dulu.
Sini kasihin ke hidung.
Apa dia bakal biarin gue di sini terus?
Apa dia gak bakal pernah jemput gue?
Nyenyak gak semalam?
Kita sarapan ya.
Kamu cuci muka dulu, terus kita sarapan sama-sama di meja makan.
Selamat pagi, Pak.
Saya dari restorannya Bu Maharani.
Kirim makanan buat Bu Rosa.
Kebetulan Bu Rosanya juga emang udah bilang ke saya.
Ini kirimannya, Pak.
Makasih, Mas.
Ini Kiki nggak perlu masak.
Nanti kalau Kiki nggak masak.
Dimarahin Mas Al lagi, Bu.
Bener kamu gak usah masak.
Nanti kamu prepare tea aja ya.
Bikin teh ya untuk sarapan.
Karena kita mau dapat kiriman makanan.